Sementara itu, kondisi lalu lintas di Jalan Nasional di jalur selatan Jawa Barat hingga sore ini terpantau ramai lancar.
Diprediksi kepadatan lalu lintas akan terjadi hingga malam ini.
Volume kendaraan yang datang dari arah timur atau daerah Jawa Tengah dan Tasikmalaya masih memadati jalur selatan.
Untuk mengarah ke arah barat seperti Bandung dan Jakarta.
Pihak kepolisian hingga sore ini belum melakukan pengalihan arus dari daerah timur ke barat.
Karena kondisi lalu lintas yang tidak sepadat hari-hari sebelumnya.
Petugas masih memperbolehkan kendaraan memasuki jalan nasional untuk melewati daerah Gentong.
Yang menjadi salah satu titik kemacetan di jalur selatan.